Tuh kan akhirnya telepon.
Saya mau minta tolong, apa kamu bisa jemput saya pakai taksi?
Untuk Ada praktek.
Daftarin Tante Rosa.
ya pokoknya sekarang kamu cobain dulu nih masakannya
Ya, pokoknya sekarang.
Kamu cobain dulu nih masakannya. Enak gak?
Ayo. Enak, Ren? Enak, Ma. Beneran enak.
Ini enak banget sih, Ma.
Udah kayak masakan restoran.
Mama seneng dengernya.
Tapi beneran enak nih, Ren.
Aku suka kok, Ma.
Ayo sekarang kamu jujur sama mama.
Kamu udah deket ya sama dia?
Enggak kok, aku sama Catherine gak deket, Ma.
Ini buktinya dia kirim masakan sebanyak ini buat kamu, Loren.
Ya mungkin dia cuma mau kirim makanan aja mah.
Kamu tuh yang peka dong jadi laki-laki.
Ini tuh kode dari seorang perempuan.
Kalau dia kirim masakan sebanyak ini.
Masa kamu gak paham juga, Ren?
enggak lah ma
Enggak lah, Ma. Orang kayak.
Catherine aja bilang kalau ini cuma hubungan profesional aja, Ma.
Gak ada kode apa apa kok.
Kamu itu jangan kelewat lempeng jadi orang ya.
Ini tuh udah menjelaskan tanda-tanda bahwa dia suka sama kamu, Ren.
Masa kamu tuh gak paham juga?
Masa sih, Ma?
Gak mungkin lah kalau dia suka sama aku, Ma.
Kamu tuh kebanyakan kerja sama bos kamu.
Jadi kamu tuh gak pernah paham kalau perempuan ini suka sama kamu.
Makanya selama ini kamu jadi jomblo terus.
Pokoknya mama gak mau tahu ya.
Kamu harus balas nih pemberian Catherine.
Gimana sih, Ren?
Duh, kamu peka deh jadi laki ya.
Pokoknya kamu harus balas pemberian ini.
Kamu ajak ke dia ngopi.
Atau kamu pergi sama dia.
Terus kamu belikan sesuatu.
Gak ada tapi-tapi.
Kali ini Mama pengen buktinya.
Nanti siang kamu ajak dia ngopi.
Atau enggak kamu belikan sesuatu.
Jangan sampai enggak loh.
aku angkat dulu ya
Kamu tolong jemput mama saya sekarang ya.
Jam 9 mama saya mau periksa ke dokter.
Nanti waktu pas pulangnya biar saya yang jemput.
Soalnya saya jam 10 ada meeting kan?
Baik, Pak.
sekarang juga saya mau pergi ke dokter
Langsung ke rumah Bapak.
Maaf, aku gak bisa ketemu sama Catherine, Ma.
Ada tugas dari Pak Al.
Aku jalan dulu.
Takut telat ya.
Aduh, kok itu anak kayak tiang listrik gitu sih.
Udah sebulan gak kena air.
Aku harus buat Randy itu mau sama Catherine.
Kamu tahu aku.
Mama ke mana sih, Noh?
Dari tadi nggak kelihatan.
Lagi pemotretan kali, Pak.
Kan udah lama gak.
Ketemu ngobrol-ngobrol.
Mama tadi udah.
Apa mama aja yang nganter?
Mas Randy udah terima kiriman gue belum ya?
Gak ada telpon, gak ada WA.
Apa jangan-jangan belum nerima ya?
Tuh kan.
Akhirnya telepon.
Saya mau minta tolong, apa kamu bisa jemput saya pakai taksi?
Nanti saya ganti untuk ongkosnya.
Oh, kebetulan Pak, ini saya lagi di jalan.
Kalau Bapak mau dijemput, saya bisa langsung arahin ke sana.
Alhamdulillah, terima kasih ya.
Saya tunggu di rumah.
Tenang aja, nanti Catherine yang jemput aku.
Syukurlah kalau begitu.
Baik juga ya Catherine itu.
Sayang, semangat ya.
Ini tasnya jangan lupa.
Salim dulu sama mama.
Mama tunggu di sini ya.
Tadi kayaknya mamanya Panino datang ya?
Ngapain lu ih?
Iya, itu sih yang dari tadi gue pikirin.
Karena mamanya minta gue untuk kasih.
Kasih waktunya Rena untuk selalu ketemu sama Mas Nino.
Terus lu mau?
nggak tau nen
Gak tahu.
Ya.
Kalau gue gak kasih, gue jahat dong.
Ih, rumah.
Apalagi lo pasti mikirkan.
Dulu kelakuannya Panino sama lo tuh kayak gimana.
Terus gue tolak aja nih.
Kenapa sih lu masih kasihan-kasihan aja sama mereka?
Emang dulu mereka kasihan sama lo?
Yang ada udah dilepehin.
Terus sekarang lo mau kasih sama mereka.
Ya, please jangan dong.
Lu udah terlalu baik sama mereka.
Ini karma buat Panino.
Biar dia rasain juga.
Gimana rasa sakitnya lo dulu.